Mengasuh sang buah hati yang masih balita.
Inilah salah satu kesibukan harian Briptu Melinda Kurnia.
Di rumahnya di Desa Mlokorejo, Kecamatan Gumukmas, Jember.
Mulai dari menyiapkan susu formula hingga mengganti pakaian.
Serta popok bayi layaknya seorang ibu.
Namun di sisi lain, perannya sebagai seorang polwan Babin Kantipmas.
Menuntut Briptu Melinda harus siap meninggalkan keluarganya.
Saat tugas memanggil, meski yang mendadak sekalipun.
Tak peduli malam hari, anggota Babin Kamtibmas harus siap terjun ke masyarakat.
Saat ada peristiwa di wilayahnya.
Inilah sebabnya sangat jarang polwan menduduki jabatan.
Sebagai seorang Babin Kantipmas.
Ya, sosok Briptu Melinda memang cukup spesial.
Ia merupakan satu-satunya polisi wanita.
Yang menjadi personel Babin Kantipmas perempuan di Polres Jember.
Pandemi COVID-19 yang hingga kini masih melanda.
Tentu menjadi tugas berat bagi Briptu Melinda.
Tak hanya harus rajin keliling untuk memantau situasi di wilayahnya, Dan empat orang sampai nanti
Ia juga harus siap berinteraksi dengan kontak erat COVID-19.
Untuk pengumpulan data atau melakukan tracing pada warga yang terpapar COVID-19. Tetap jaga kesehatan nggih, Bu.
untuk mengatai pin einem tersebut

Ada, tapi harus.
Waspada karena memang ini itu.
Tugas yang harus dijalankan.
Kegiatan seperti semacam itu biasanya.
Sampai malam juga ada nggak? Ada yang.
Sampai malam, terkait kita kadang ikut.
Kamling pengamanan.
Di desa.
Angka penularan yang masih cukup.
Padat dan berisiko. Namun,
Kusmandani.